Kamu udah tidur. Mumpung kamu lagi sedih, gimana kalau aku nginep di sini? Biar aku bisa temenin kamu. Sayang, Mama nggak salah dengar.
Kamu mau nginep di sini? Ya Allah. Pasti Indira senang sekali kamu nginep di sini, sayang.
Bisa tinggal sama-sama aja. Aku, Mama, Nafa, Papa. Iya, Mah. Sebenarnya kenapa sih Mama sama Papa bercerai? Kayaknya dari dulu aku sama Indira udah nanya Mama sama Papa, tapi kita nggak pernah dapat jawaban.
Sepertinya kecurigaan Bu Dina itu benar.
Saat Pak Umar mengurus pabrik tekstil Ibu di Bandung dulu.
Pak Umar sempat menjalin hubungan dengan seorang wanita di desa sana.
Malah saya dengar kabar wanita itu hamil, Bu.
Saya mencoba melacak, Bu, dan saya berhasil mendapatkan fotonya.
Saya nggak mau lihat foto itu. Saya nggak mau lihat. Sudahlah, Nak. Mama nggak mau ngomongin masalah itu. Mama tinggal.
Biar kalian bisa bicara. Bu, kamu sama Aida langsung pulang ya. Bapak mau buka warung.
Udah nggak apa-apa, Aida aja. Aida udah kuat kok. Yakin kuat. Pulang ya.
Kamu kok di sini? Dari mana? Iya, tadi aku
Dari dokter. Dari dokter? Iya. Ada yang sakit? Enggak.
Enggak kok, hanya ngecek aja biasa. Ayo sini, aku bantuin ya. Enggak.
Usah, aku aja. Enggak, udah nggak apa-apa kok. Enggak apa-apa. Ya ampun, kamu.
Baik banget. Baik banget. Ya udah aku duluan ya. Ya. Aduh. Aduh. Kamu nggak apa-apa? Maaf. Maaf. Maaf, maaf. Ini cincin apa? Ini bukan apa-apa kok.
Nggak penting ini sih. Oh, nggak penting ya, syukurlah. Enggak, maksudnya ya bagus lah. Bagus, bagus cincinnya, bagus.
Hari ini Aida keluar dari rumah sakit dan kamu harus segera nengok dia ke rumahnya. Tapi
Oma. Oma tidak mau tahu. Pokoknya sekarang kita harus ke rumah dia.
Ayo cepat. Dak, nggak usah, Dak, biar aku aja, Dak. Dak, jangan dong, Dak. Dak. Udah, nggak apa-apa nih. Dak, kamu kan baru keluar dari rumah sakit. Oh, jadi kamu bilang aku lemah? Nih, aku
Gak tahu, tadi naiknya bisa. Aduh, ini gimana dah?
Aida, hati-hati, Aida, Aida, Aida. Aduh, aduh, ini gimana nih?
Ini gimana ini, Pak?
Kamu juga perempuan kok manjat-manjat.
Makasih ya, Nak ya, sudah nolongin.
Untung aja ada anak.
Aksan, kalau nggak habis badan kamu.
Ada Bularas.
Duh, bikin Oma bingung saja kamu.
ibu laras dan riza
mereka ngapain di sini
Bularas dan Riza.
mereka ngapain di sini

Dan kenapa mereka bisa kenal sama Aida?
Kedatangan Oma ke sini selain untuk menengok Aida, juga ingin mengundang supaya kalian bisa hadir.
Pada ulang tahun Oma. Oma mau ulang tahun? Ya. Selain ulang tahun juga Oma ingin mengumumkan tentang
Pertunangan kalian, bahwa kalian sudah resmi bertunangan di hadapan keluarga besar Oma dan.
Juga klien-klien Oma yang penting. Apa? Oma, yang bener dong, Oma. Oma, kan kemarin kita baru ngadain.
Pertunangan. Kok sekarang diadain pesta lagi? Memangnya kenapa? Walaupun tidak begitu, kan kalian memang sudah
Bertunangan secara resmi. Tapi Oma, muka aku ini mau ditaruh di mana, Oma? Kalau semua klien tahu kalau aku bertunangan sama...
Maksud kamu apaan ngomong kayak gitu? Kamu denger ya, sebenarnya nih, sebenarnya kalau aku.
Gak harus tunangan sama kamu. Kalau di dunia ini cuma ada kamu dan kambing, aku milih kambing.
Ya udah, pilih aja kambing.
Sudah, sudah. Apa pun pendapat kalian, Oma akan tetap mengumumkan pertunangan kalian secara resmi.
Kan supir saya ceroboh sekali memang. Maaf ya, Bu ya.
Allah, Bu. Saya nggak pernah melakukan.
Uang itu. Tapi.
Semua bukti mengarah pada kamu.
Sekarang juga kamu keluar dari sini.
Dan saya tidak akan memberikan pisang untuk Peter.
Aku merasa selama ini aku sudah bekerja dengan baik, dengan jujur.
Tapi tega-teganya Bu Laras, pemilik perusahaan, memecat aku dengan tuduhan korupsi.
Mas.
Sarapannya udah.
Aku terpaksa pergi meninggalkan kamu dengan cara seperti ini.
Tapi ini adalah jalan terbaik buat kita semua.
Sejak kehilangan pekerjaanku.
Aku sudah menjadi orang yang tidak berguna.
Bahkan aku nggak bisa berbuat apa-apa melihat keluarga kita terlilit hutang.
Orang yang telah memecat suamiku atas kesalahan yang tidak pernah dia perbuat.
Sampai akhirnya suamiku meninggal bunuh diri.
Kamu pikir dengan minta maaf,
Semua dosa-dosa kamu bisa diampuni.